Emangnya Harum, harum. Kentutmu harum. Nanti dipermasalahkan. Datuk, kalau masih bisa.

Dak elok baduto. Datuk, ambo indak baduto, ambo tidak tahu. Selama ini, ambo telah setia menemani Uda. Dan ambo tidak pernah ngecewai Uda.